Ceweknya. Hari ini.
Anggota DPR RI Andre Rosiade ikut dalam penggerebekan praktik prostitusi online di Padang, Sumatera Barat.
Yang dilakukan tim cyber Ditreskrimsus Polda Sumbar hari Minggu pekan lalu.
Dalam penggerebekan, polisi mengamankan seorang muncikari, wanita penyedia jasa prostitusi,
Serta uang sebesar Rp750.000 beserta kondom.
Andre Rosiade yang ikut dalam penggerebekan.
Aku gerah dengan banyaknya informasi dan keresahan warga soal prostitusi online.
Sehingga akhirnya melapor ke polisi.
Polisi menetapkan dua tersangka dalam kasus prostitusi online ini.
Yakni AS sebagai muncikari dan N sebagai penyedia jasa prostitusi.
AS mengaku sudah memberikan 8 tamu kepada tersangka N.
Setelah 2 minggu menjalankan praktik haram ini.
Itu memang dia minta dipromosikan atau gimana?
Dasarnya emang mau ST gitu, Bang.
Lalu di sambil iseng-iseng ya kan, mau cariin tamu.
Aku yang cari itu. Yang tertangkap itu?
Bagasi aku.
Ombudsman Republik Indonesia menduga ada kejanggalan.
Dalam kasus PSK yang melibatkan Andre Rosiade.
Komisioner Ombudsman RI Ninik Rahayu menduga.
Ada kesalahan prosedur dalam penindakan kasus prostitusi online tersebut.
Sementara itu, Komnas Perempuan menganggap langkah anggota DPR RI.
Dari fraksi Partai Gerindra itu telah melanggar etik sebagai anggota dewan.
Komisioner Komnas Perempuan Tiasri Wiandani mengatakan,
Upaya pencarian bukti secara paksa di lapangan seharusnya.
Dilakukan oleh aparat kepolisian, bukan urusan anggota dewan.
Tim Liputan CNN Indonesia.